Papa kenapa sih?
Bener-bener gak kayak biasanya.
Aku yakin sekali ada yang papa sembunyikan dari aku.
Bener-bener di luar apa yang gue harapin sih sebenarnya.
Gua pikir di sini kita bisa dapat petunjuk.
Kamu kenapa mabok?
Enggak. Aku baik-baik aja kok.
Mulut kamu itu bau minuman keras.
Kamu tadi ke mana? Kok tiba-tiba pergi gitu aja?
Dan jam segini baru pulang.
Kamu kenapa sih?
Ya menurut papa aku kenapa?
Setelah aku nyaksiin orang yang aku cinta.
Nikah sama kakakku sendiri.
Papa pikir aku bakal baik-baik aja.
Gak usah, sayang.
Apa malam itu Elsa pergi sama Roy?
Karena Elsa meninggalkan akad nikah.
Gak lama setelah Roy diusir dari sana.
Papa kenapa sih?
Bener-bener gak kayak biasanya.
Aku yakin sekali ada yang papa sembunyikan dari aku.
Bener-bener di luar apa yang gue harapin sih sebenarnya.
Gue pikir di sini kita bisa dapat petunjuk soal kematian Roy.
Tapi apa kenyataannya?
Temen gue tanya tadi.
Dia juga nggak ingat.

Buktinya teman kamu kan juga udah nanyain langsung ke Elsa.
Dan Elsa juga bilang bukan.
Ya berarti mungkin salah lihat ya kan?
Gue minta sama lo tolong buka mata lo.
Kita percaya sama orang itu karena fakta.
Semakin Elsa berkelit, gue semakin curiga sama dia.
Gue gak pasti percaya sama dia.
Gue gak pernah percaya.
Michi, Tante Rosa hari ini ulang tahun.
Kamu udah ngucapin belum?
Ya ampun, gak.
Hari ini Tante Rosa ulang tahun loh ternyata.
Tapi kamu malah ngajak aku ke sini.
Aduh, aku jadi gak enak banget sama Tante Rosa.
Tadi kan di rumah sakit gue udah bilang sama lu.
Gua tanya, lu bilang apa tadi?
Makanya ke sini kan?
Ya, tapi kan Tante Rosa ulang tahun.
Aku jadi gak enak.
Gua kan juga gak tahu Tante Rosa ulang tahun.
Harusnya kita datang ke barbekyuan ya, bukan ke sini.
Yaudah gini aja deh.
Sekarang gue antar lu ke tempat Tante Rosa.
Kita minta maaf, ngucapin selamat ulang tahun, masalah selesai, oke?
Jangan galak-galak, serem tuh.
Jadi tuh Anda.
Aku.
Tidur sini. Aku tidur.
Sama mama sama papa.
Iya sayang, udah sekarang bobo ya.
Apa sih?
harai aku tidur sini
Ini. Papa.
lihat apa sih
hmm bisa juga
Kayak gini.
mas mari dong
Gitu.
Udah, yaudah.
Ya. Ya. Bobo ya.
enggak boleh enggak boleh
Bobok ya.
Bobo ya. Udah dong, jangan diajak.
Main dong, udah.
Oh.
Boleh. No, no, no, no, no, no.

Mas.
kita pake untuk rutin ya
Serang.
Serem.
Tunggu.
Akhirnya aku bisa mendengar.
Tapi cintaku ke Andin.
Kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Sampai sekarang aku belum bisa.
Menjadikan Andin istri seutuhnya.
Apa yang bisa aku lakukan buat mereka?
Ada Mbak Mici sama Mas Angga di depan, Bu.
Oh, oke kalau gitu.
Udah, saya ke depan ya.
Akhirnya tidur juga ya.
Seneng banget kayaknya dia.
Ya karena aku ajak Rena.
Dan memperbalikan Rena.
Tidur di sini.
Padahal mama kan udah siapin.
Ini semua kan untuk kita berdua.
Gak ada yang salah.
Sebagai orang tua kan harusnya memang begini.
Nggak boleh egois.
Gak boleh mikirin diri sendiri.
harus mikirin anak juga
Juga.
Dihantam dengan jutaan keraguan.
Dan mengikis kesabaran.
Tapi saat aku genggam tangan dia.
Yang aku cintai.
Aku tahu kalau aku akan mampu bertahan.
Dan aku sanggup menari indah di tengah hujan.